Anda kembali bersama kami di News Update dan kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Dokter Menjawab.
Dan sudah bergabung melalui sambungan Skype ada Dr. Vito Damai, dokter spesialis jantung dan juga pembuluh darah.
Selamat sore Dr. Vito, apa kabar?
Selamat sore. Bagaimana di studio, baik-baik semua?
Baik, kita alhamdulillah masih baik-baik dok. Kita langsung ke pertanyaan dari warganet ya dok.
Ini pertanyaan pertama langsung kita tampilkan dari @lambungglowing.
Dia menanyakan mengapa ada yang positif corona tapi tidak merasakan gejala apa pun.
Kalau begitu pengecekan suhu tubuh tidak bisa dijadikan patokan.
Kalau orang itu sehat atau bersih dari corona dong gitu katanya dok.
Ya, baik. Memang ini pertanyaan yang bagus dan memang sering ditanyakan.
Sekarang memang ketika kita diinfeksi pun sekali dengan virus corona.
Maka tubuh kita akan bereaksi dengan mengirimkan tentara pasukan imunitas tubuh kita, kekebalan tubuh.
Nah, kalau kekebalan tubuh kita menang, maka kita bisa saja tidak ada gejala sama sekali.
Dan juga dengan virus-virus lainnya juga.
Nah, jadi ini memang pada virus yang umum juga akan terjadi demam juga.
Jadi bukan sebagai patokan utama, tapi kenapa sih tetap diperiksa?
Karena sekarang dari masa wabah.
Artinya banyak yang kita curigai sudah terinfeksi corona.
Apabila masuk dalam suatu ruangan atau suatu gedung dan sudah dalam kondisi demam atau panas.
Maka di rumah sakit khususnya kita akan pisahkan pasien yang demam dan pasien tidak demam.
Supaya tidak terjadi penularan.
Jadi meminimalisir risiko penularan.
Jadi bukan tidak berguna sama sekali, tetap berguna untuk sebagai screening di awal sekali.
Digarisbawahi tetap berguna namun bukan faktor utama.
Tapi memang harus diwaspadai jika demamnya lebih dari 38 derajat Celcius ya dok.
Dok, ke pertanyaan selanjutnya dari Ziana ABCD.
Kan salah satu gejala COVID-19 demam 38 derajat atau lebih.
Nah, itu demamnya sebentar aja atau berhari-hari?
Mungkin ini pertanyaan dari banyak orang juga ya, Dok.
Kadang-kadang dicek suhu tubuh kita.
Derajat diam sebentar bisa turun suhu tubuhnya.
Ya, baik. Demam itu adalah respon tubuh kita terhadap infeksi.
Jadi bisa berhari-hari, bisa juga cuma sebentar.
Artinya cuma beberapa hari, 2-3 hari pun bisa.
Jadi tergantung dari kekebalan tubuh kita.
Nah, biasanya orang yang sudah mengalami infeksi bahkan bisa merasakan agak meriang-meriang.
Itu bisa sampai beberapa minggu.
Nah, jadi ini sangat bervariasi sekali.
Karena itu ketika kita menanyakan.
Riwayat demam, kita kadang harus trace sampai belakang.
Dia dengan keluhan dengan sakit dada, badannya lemah.
Saya tanya, demamnya kapan?
dia bilang sekarang nggak demam
Sebelumnya pernah kena demam nggak?
Tanya terus sampai dia bilang, "Eh, ternyata memang 3 hari
4 hari lalu pernah demam.
terus minggu lalu dia pernah demam
Dan ketika kita periksakan ronsen, darah dan lain-lain.
Ternyata baru ketahuan bahwa memang ini adalah infeksi corona.
Oke dok, kita ke pertanyaan selanjutnya dari Wafer Tangga.
Wah, ini pertanyaan yang sering sekali ditanyakan.
apakah obat untuk covid sembilan belas sudah berubah
Sudah ditemukan.
Apakah para kalangan dokter sudah mendiskusikan?
Bagaimana sejauh ini progres dari adanya obat atau vaksin untuk COVID-19?
Ya, untuk obat yang spesifik untuk COVID-19 belum ada.
Vaksinnya pun sedang di-develop.
Jadi memang kita saat ini sangat bergantung sekali dengan cara apa?
Dengan masyarakat semua yang bisa mempraktikkan physical distancing.
Dan juga cuci tangan, personal hygiene yang benar.
Dengan demikian kita berharap bahwa kita bisa meminimalisir.
dan bahkan bisa menurunkan angka kaki
Kejadian infeksi yang baru dengan membatasi atau memutus mata rantai penularan.
Jadi bagaimana nih masa depannya?
Itu ada di tangan kita semua, masyarakat.
Saya, Anda, kita semua dari situ.
Dengan physical distancing ya, dok.
nah ini berhubungan juga dengan pertanyaan dari dins tujuh sembilan lima sembilan satu satu satu delapan
Yang menanyakan benar nggak sih kalau virus itu punya umur?
Mungkin menanyakan soal berapa lama pandemi mungkin ya dok.
Terus kira-kira kapan umur COVID-19 di negara kita bisa selesai?
Jadi berapa lama ini bisa selesai?
Banyak perhitungan yang telah dilakukan dengan epidemiologi.
Dan juga dengan statistika, bahkan matematika.
Ini ada prediksi sampai Juli atau Juni mencapai puncak.
Beliau bilang Mei.
Kalau saya pribadi sih berharap tentunya secepatnya lebih baik.
Ada yang bilang bahwa bisa setahun.
Tentunya ini semua tidak bisa kita jadikan patokan.
Dengan hitung-hitungan saja sangat sulit untuk prediksi.
Itu pertanyaan yang saya nggak bisa jawab.
Yang kita harapkan adalah apa?
Kalau kita bisa benar-benar disiplin menerapkan physical distancing,
Kita benar-benar disiplin dengan hygiene pribadi kita.
Cuci tangan yang benar.
Maka kita bisa lebih cepat.
Itu aja sih.
Dr. Vito, secepat apa nanti pandemi ini bisa berakhir?
Tentunya ada di tangan kita juga ya sebagai masyarakat.
Yang terus menerapkan protokol PSBB.
Dan juga anjuran pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 ini.
Dr. Vito, terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Semoga selalu sehat dan juga selamat bertugas kembali.